Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menahan satu lagi tersangka kasus dugaan korupsi Kabupaten Memberamo Tengah.
Kali ini KPK menahan Direktur PT Solata Sukses Membangun Martin Toding.
Martin Toding ditahan di Rutan KPK Cabang Kafling C1 Jakarta Selatan terhitung sejak 14 September hingga 20 hari mendatang.
KPK menduga tersangka Martin Toding memberikan suap senilai ratusan juta rupiah pada Bupati Membramo Tengah, Ricky Ham Pagawak.
Uang ini diberikan Martin Toding untuk mendapatkan 3 paket pekerjaan proyek pembangunan guest house di wilayah Membramo Tengah, Papua dengan nilai proyek mencapai 9,4 miliar rupiah.
Penetapan dan penahanan terhadap Direktur PT Solata Sukses Membangun ini dilakukan KPK setelah adanya pengembangan perkara penerimaan suap yang diduga didapatkan Bupati Membramo Tengah, Ricky Ham Pagawak. Adapun MT mendapatkan 3 paket pekerjaan dengan nilai 9,4 miliar.
Berupa pembangunan guest house. Sesuai arahan dan perintah RHP, teknis pemberian uang oleh MT melalui transfer rekening bank dengan menggunakan nama-nama dari
Beberapa orang kepercayaan RHP. Besaran uang yang diberikan oleh MT pada RHP selaku bupati minimal sejumlah sekitar 300 juta hingga mencapai miliaran rupiah.